Indeks harga saham gabungan IHSG tercatat menguat 54 poin di level 7.231 pada penutupan perdagangan Senin.
Menit awal pembukaan, indeks yang dibuka pada level 7.177 langsung tertekan menyentuh titik terendah hari Senin di level 7.100.
Akan tetapi indeks berhasil berbalik, bergerak menguat serta berhasil mencetak titik tertinggi zona hijau di level 7.200.
Menanggapi pergerakan IHSG hari Senin, Head Investor PT Reswara Gian Investa Kiswoyo menjelaskan.
Kenaikan harga BBM yang diumumkan oleh pemerintah pada Sabtu lalu tidak dikhawatirkan investor bursa.
Investor dinilai sudah mengerti bahwa harga BBM di luar negeri mengalami kenaikan cukup tinggi sehingga wajar apabila pemerintah menaikkan harga.
Kalau saya lihat sebetulnya mungkin ini hanya ketakutan sesaat aja, tapi market sudah membiasakan diri karena kita tahu bahwa
Pertumbuhan ekonomi kita juga memang lagi kenceng-kencengnya. Karena ya apa ya, mungkin orang lama-lama sudah terbiasa lah.
Terus juga apalagi pemerintah ada BLT, BLT gitu kan, itu sudah membantu mengurangi beban masyarakat karena kenaikan BBM gitu kan.
Kiswoyo menambahkan, IHSG menghijau dapat diartikan bahwa investor menilai perekonomian Indonesia bakal tumbuh positif dalam 6 bulan ke depan.
Di tengah kenaikan harga BBM.
Pemerintah dinilai menjaga konsumsi masyarakat dengan menggelontorkan bantuan sosial.
Dan subsidi upah kepada masyarakat.
Pengamat pasar modal Edwin Sebayang mengaku cukup terkejut dengan menguatnya IHSG hari Senin setelah kenaikan harga BBM.
Jadi kalau kita melihat ya, kenaikan IHSG di hari Senin ini ya lebih karena didorong oleh naiknya harga saham berbasis batubara ya.
Jadi saham-saham seperti Adaro, ITMG, lalu United Tractor ya, PTBA itu mengalami kenaikan lumayan besar ya.
Dan kita tahu saham-saham tersebut memberikan kontribusi cukup besar terhadap IHSG.
Berdasarkan data RTI Senin pukul 16, 267 saham tercatat bergerak positif dan 266 saham bergerak negatif.
Serta 169 saham tidak bergerak.
Saham yang ditransaksikan pada perdagangan kali ini tercatat sejumlah 33,6 miliar lembar.
Dengan transaksi harian mencapai 14,92 triliun rupiah.